Rencana kubu Prabowo Sandi untuk mendirikan posko pemenangan di Jawa Tengah menuai reaksi dari DPC PDIP Grobogan.
DPC PD Perjuangan Grobogan akan mendirikan posko yang lebih banyak sebagai bentuk tantangan kepada kubu pasangan Prabowo Sandi.
DPC PDIP Grobogan memastikan Jawa Tengah masih menjadi kandang banteng.
Bahkan PDIP Grobogan menyatakan pihaknya saat ini masih sangat solid untuk memenangkan Jokowi Ma'ruf dalam Pilpres 2019.
Pernyataan kubu Prabowo Sandi yang menyebut Jawa Tengah bukan lagi kandang banteng dianggap tidak berdasarkan data.
Rencana untuk mendirikan posko pemenangan di Jawa Tengah dianggap sebagai wacana.
Bahkan PDIP Grobogan menantang kubu Prabowo untuk mendirikan posko di Jawa Tengah.
RT, kita juga nanti juga akan tidak per RT, man. Nanti mungkin per tokoh masyarakat. Saya tantang.
Di sini kami di masyarakat ini saya punya relawan banyak di situ.
Berarti akan membuat lebih banyak di sini, Bu?
Itu tadi, kalau dia buat 100, saya buat 1000.
Ya buat 1.000, saya buat 10.000.
Saya tantang nanti. Saya tidak gentar sama Capres 02.
Itu hanya katanya-katanya, tapi buktikan nanti di Jawa Tengah.